Sebagian besar masyarakat memilih mudik Lebaran atau berlibur bersama keluarga tanpa membawa hewan peliharaan mereka. Nah,
Hal tersebut yang menjadi berkah bagi klinik penitipan hewan di Kabupaten Mojonegoro, Jawa Timur.
Selama mudik, pengguna jasa penitipan hewan meningkat hingga 2 kali lipat.
Musim mudik Lebaran 2019 menjadi berkah bagi klinik hewan Artemis di Jalan Gajah Mada, Kabupaten Bojonegoro.
Sejak sepekan terakhir, pengguna jasa penitipan dan perawatan hewan peliharaan terus berdatangan.
Sebagian besar orang datang untuk menitipkan hewan kesayangan seperti kucing lokal, kucing Persia, dan anjing selama ditinggal mudik.
Mereka memilih meninggalkan hewan peliharaan karena takut mengalami stres jika menempuh perjalanan jauh.
Nitipkan kucing ya? Oh, iya. Untuk apa, Mbak? Ini nitipkan soal.
Berapa hari, Mbak, dititipkan? Kurang lebih satu mingguan kita mudik. Kenapa, Mbak, kok dititipkan itu?
Ya soalnya kalau ditinggal di rumah takutnya nggak ada yang jagain, nggak ada yang ngerawat kucingnya.
Akibatnya terjadi peningkatan jumlah pengguna jasa penitipan hewan hingga dua kali lipat dibanding hari biasa.
Selama musim mudik Lebaran 2019 ini, ada 60 hewan dititipkan.
Jumlah tersebut juga meningkat dibanding musim mudik Lebaran tahun 2018 yang hanya sekitar
Selama masa penitipan, hewan peliharaan mendapat sejumlah fasilitas.
Klinik menyediakan kandang eksklusif yang bersih dan nyaman, serta makanan sehat.
Selain itu juga diberikan perawatan berkala seperti mandi dan pijat.
Liburan Idul Fitri tahun ini sudah lumayan ramai untuk penitipannya.
Sudah ada ini sih peningkatan juga daripada tahun kemarin.
Ini meningkatnya sampai berapa persen, Pak?
Kalau tahun kemarin kita kurang lebih
40-an ya, kalau tahun ini kayaknya 60-an.
Meski demikian, pengelola klinik tidak menaikkan tarif jasa penitipan.
Harga tetap dipatok Rp25.000 per ekor per hari.
Namun jika hewan yang dititipkan perlu perawatan khusus atau pemeriksaan kesehatan,
Maka akan ada biaya yang dibebankan kepada pemilik hewan.
Dion Fajar Arianto, Bojonegoro, Jawa Timur.